Souvenir pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono dibuat oleh salah satu vendor dari Surabaya, Jawa Timur.
Souvenir yang telah dipesan berjumlah ratusan yang dibagi dalam tiga jenis souvenir.
Ini berdasarkan tiga sesi rangkaian acara pernikahan, mulai dari acara midodareni, akad nikah, serta resepsi pernikahan.
Dalam proses pembuatan souvenir, pihak vendor mengerahkan sekitar 45 hingga 50 orang perajin dari Jawa Timur.
Untuk standar harga, satu buah souvenir sekitar ratusan ribu rupiah.
Souvenir Mas Kaesang sama Mbak Erina ini kami persiapkan cukup lama.
Tetapi untuk finishingnya sendiri karena keterbatasan tempat memang kami fullkan di bulan November.
Tapi persiapannya sudah beberapa bulan sebelumnya.
Souvenir pernikahan Kaesang dan Erina diakui menggunakan beberapa vendor. Dan satu di antaranya yang dibuat di sini.
Sementara untuk bentuk dari souvenir pernikahan putra bungsu orang nomor satu di Indonesia ini masih dirahasiakan oleh pihak vendor hingga hari H pernikahan.
Diketahui penyedia souvenir pernikahan di Surabaya ini merupakan langganan para artis mulai dari Atta Halilintar, Ria Ricis, hingga Via Vallen.
Menurut wedding organizer yang ditunjuk, persiapan pernikahan Kaesang Erina sudah berjalan sesuai rencana.
Pihak WO juga dibantu oleh sejumlah menteri dan warga.
Wedding organizer pernikahan Kaesang Erina sebelumnya juga telah dipercaya membantu pernikahan putra sulung presiden, yaitu Gibran, dan putri kedua Jokowi, Kahiyang Ayu, hingga adik Presiden Jokowi.
Tim Liputan CNN Indonesia.